Seorang wanita muda yang tengah hamil 5 bulan tewas di dalam kamar tidurnya.
Di sebuah perumahan di Kecamatan Sambutan, Samarinda, Kalimantan Timur, Rabu siang.
Diduga korban tewas akibat menenggak minuman keras berlebihan.
Menurut Herman, suami sirinya diketahui dalam beberapa hari terakhir.
Istrinya sering meminum minuman keras dan tidak mau makan karena cemburu.
Herman kerap menelpon mantan istrinya.
Par.
Udah parah ya.
Tapi dia tahu kalau hamil itu bahaya minum terus.
Tahu, saya sudah ingatkan terus.
Begitu ya. Tapi memang tidak anu dia ya, tidak ngidahkan ya.
Ada masalah, Bang, sebelumnya dia minum keras gitu?
Memang selalu minum itu, cuma dia selalu minum memang kalau waktu jalan itu.
Untuk mengetahui penyebab kematian.
Jenazah korban dibawa ke Rumah Sakit Umum Awe Syahrani untuk dilakukan visum.
Sementara barang bukti.
Yang diamankan yaitu sejumlah minuman keras dan satu buah KTP milik korban.
Peristiwa naas gara-gara cemburu dalam hubungan suami istri.
Juga terjadi di Kabupaten Kota Waringin Timur, Kalimantan Tengah.
Superni tewas di tangan Wiwin yang tak lain adalah suaminya sendiri.
Wiwin tega membunuh istrinya di halaman rumahnya di Desa Penyang,
Kecamatan Telawang, Kabupaten Kota Waringin Timur pada Senin lalu.
Kepada petugas, pelaku mengaku membunuh istrinya karena cemburu.
Pelaku juga telah meminum cairan racun untuk mengakhiri hidupnya.
Oleh petugas, pelaku kemudian dibawa ke puskesmas.
Sebelum dirujuk ke RSUD Dr. Murjani Sampit.
Untuk motif kami sementara duga bahwa yang bersangkutan itu cemburu.
Pelaku ini cemburu terhadap istrinya dan melakukan penikaman.
Pergi melarikan diri.
Dalam pelariannya itu.
Si pelaku sempat meminum cairan Roundup atau racun yang dikhususkan.
Untuk memberantas gulma atau rumput-rumput liar.
Petugas belum bisa memeriksa pelaku karena masih dalam perawatan medis.
Tim Liputan CNN Indonesia.